Dalam sebuah video yang beredar luas di media sosial,
Tampak para pelamar kerja berdesakan dan saling dorong.
Di depan sebuah perusahaan di bidang otomotif.
Di Kelurahan Jati Uwung, Kecamatan Cibodas, Kota Tangerang.
Pada Minggu 17 Juli lalu.
Dalam video juga terlihat para pencari kerja ini.
Berteriak meminta pihak perusahaan untuk lekas membuka gerbang.
Ratusan orang ini diketahui telah mendatangi lokasi.
Sejak Sabtu malam hingga Minggu pagi.
Kondisi ini membuat kepolisian dan TNI turun tangan.
Untuk mengamankan situasi.
Untuk mengurai kerumunan, pihak perusahaan kemudian.
Meminta para pencari kerja mengumpulkan surat lamaran kerja.
Dan meninggalkan lokasi.
Dinas Ketenagakerjaan Kota Tangerang pun bereaksi.
Atas kejadian tersebut.
Pada Senin sore, Kepala Dinas Ketenagakerjaan Kota Tangerang,
Ujang Hendra mengaku pihaknya sudah memanggil.
Pihak manajemen perusahaan untuk dimintai keterangan.
Perusahaan tersebut melakukan rekrutmen dengan pola tatap muka.
Dan mereka sudah mengakui bahwasannya penerimaan itu.
Mereka itu sekitar 500 orang.
Tadi kami sudah melakukan pemanggilan dan alhamdulillah.
Perusahaan juga mengakui kesalahannya.
Dan ke depan rencananya mereka akan melaporkan setiap ada rekrutmen.
Mencegah peristiwa serupa terulang.
Dinas Ketenagakerjaan Kota Tangerang meminta seluruh perusahaan.
Yang membutuhkan tenaga kerja untuk melakukan perekrutan.
Melalui bursa kerja atau job fair.
Dimas Arief Setiawan, Kota Tangerang, Banten.